Aku tidak takut kepada kalian.
Aku harus menyelamatkan Yunda.
Yunda, cepat tinggalkan tempat ini.
Rai, apa yang kamu lakukan, Rai?
Tenaga dalam yang melapisi tali ini sangat kuat sekali.
Hanya seperti itu kemampuanmu, Kian Santang.
Dengar, Kian Santang.
Sekarang kau harus merasakan jurusku.
Habislah kau, Kian Santang.
Dia masih hidup.
Bahkan tubuhnya tidak terluka sedikit pun.
Itu tidak mungkin.
Karena tidak ada satu orang pun yang bisa kebal dari jurus pedang mayat.
Paman, tidak ada satu senjata yang dapat melukaiku.
Omong kosong dengan semua itu.
Kian Santang, menyerahlah.
Cepat katakan senjata apa yang bisa membunuhmu.
Atau akan kubunuh dia.
Bunuh saja aku.
Kamu tidak perlu banyak bicara.
Jangan sakiti yundaku.
Ini adalah masalah Pajajaran.
Tidak kusangka Raja Pajajaran dipimpin oleh raja yang tidak tahu tata krama.
Ku bilang jangan ikut campur.
Jika kedatanganmu kemari untuk mengucapkan selamat sudah aku terima.
Lagi pula aku tidak pernah mengundang kalian datang kemari.
Pergilah dari Paseban ini.
Prabu Surawisesa sombong sekali kau.
Atau perlu aku suruh prajurit Pajajaran untuk menyeret kalian?
Kau tidak perlu repot-repot mesuruh saya pergi.
Sekarang kita akan pergi dari sini.
Ada suara pertempuran di sana.
Mari kita ke sana.
Aku tidak akan meninggalkanmu.
Aku akan pergi dari sini.
Bersama dengan dirimu, Rai.
Yunda, sebaiknya Yunda pergi dari sini.
Lebih baik kita mati bersama-sama di sini.
Daripada aku harus pergi meninggalkanmu.
Dan menyelamatkan diriku sendiri.
Maju, aku tidak takut kepada kalian.
Aku harus menyelamatkan Yunda.
Yunda, cepat tinggalkan tempat ini.
Rai, apa yang kamu lakukan, Rai?
Aku terpaksa mengeluarkan jurus ini.
Balapati, kejar dia.
Biarkan Yunda Rara Santang pergi.
Atau aku tidak akan pernah memberitahu kepada kalian.
Senjata apa yang bisa melukai?
Lihat kalian saling melindungi.
Jangan pernah berbohong.
Aku akan memberitahunya.
Tetapi bukan di sini.
Bawa aku pergi menjauh dari sini.
Kamu melakukan ini semua untuk menyelamatkanku.
Tapi apa gunanya aku selamat?
Daripada aku selamat seorang diri.
Lebih baik kita bersama-sama mati.
Putriku, putriku bangun.
Ya Allah, putriku.
Putriku bangun, Nak.
Sadar, nak, apa yang terjadi denganmu, nak? Bangun, nak.
Lebih baik kita menyelamatkan Rai Rara Santang terlebih dahulu.
Gusti Ratu tidak apa-apa.
Aku tidak terima diperlakukan seperti ini.
Kenapa putraku berubah jadi seperti itu?
Dia sama sekali tidak tahu.

Tidak mencerminkan watak Raja Agung.
tidak mencerminkan watak raja agung
tidak mencerminkan watak raja agung

Buat apa ibunda ke Paseban?
Aku sudah katakan kepada ibunda untuk tidak keluar dari kamar tanpa seizinku.
Ibunda hanya ingin menemui Nyai Ratu Panjalu.
Ibunda sudah lama tidak bertemu dengannya.
Hanya itu, putraku.